Mengawali hari di pekan terakhir bulan Oktober 2000.
Laju indeks harga saham gabungan berpotensi menguat pada perdagangan saham hari ini.
Dan rilis laporan data keuangan emiten pada kuartal ketiga 2022 akan membayangi laju IHSG.
Apakah indeks harga saham gabungan hari ini akan berpotensi kembali menguat?
Melanjutkan tren pekan lalu seiring penguatan suku bunga.
Dan apa saja rekomendasi referensi saham yang menghasilkan keuntungan?
Sudah bersama saya melalui sambungan Zoom Berlian Juveni, Head of Sales and Branch Coordinator RHB Sekuritas Indonesia.
Selamat pagi, Pak Berlian.
Bagaimana dengan prediksi IHSG pada perdagangan hari ini, Pak?
Hari ini akan cukup menarik ya, Mbak.
Kalau kita lihat dari penutupan market US dan market Eropa, itu ada dua hal yang berbeda.
Market Eropa ada penurunan karena memang ada krisis di UK yang masih nampaknya masih belum kelar, belum selesai.
Dan kemudian untuk market US sendiri nampak ada rally.
Dan untuk minggu ini kami melihat bahwa IHSG akan cukup volatile mengingat di awal pekan pertama November akan ada Fed meeting.
Jadi market secara umum masih akan volatile.
Sampai dengan menjelang market Fed meeting ya.
Tapi menuju akhir tahun, kami masih melihat bahwa IHSG akan menuju ke level
7.350. Wow, 7.350 ini adalah angka yang sangat positif sekali, Pak Berlian.
Dan tentunya tadi Anda juga sudah menyebut di market di Amerika Serikat ini juga terjadi rally.
Apakah Indonesia hari ini juga akan mengikuti rally tersebut dan mengikuti tren pekan lalu juga akan naik dan berada di zona hijau pada hari ini?
Sebelum market US naik, sebetulnya IHSG sudah naik terlebih dahulu.
Jadi kalau kita lihat apakah hari ini akan menjadi reversal condition ya, reversal candle ataukah open gap dan kemudian habis itu turun, kita akan melihat nanti tentu saja adalah di real marketnya seperti apa.
Namun secara umum hari ini, pagi ini mestinya secara umum adalah marketnya positif ya.
Mengingat kita lihat juga di market regional pagi ini Nikkei juga naiknya cukup tinggi juga.
Jadi kita melihat hal ini akan juga memberikan dukungan positif untuk hari ini di IHSG sendiri.
Ya, tentunya ini laporan kinerja emiten kuartal ketiga juga menjadi sentimen yang cukup kuat untuk mempengaruhi IHSG pada hari ini.
Bagaimana Anda melihat laporan kuartal ketiga?
Ya, betul sekali. Jadi laporan kuartal ketiga ini memang memberikan sentimen yang cukup positif.
Dan ini kita lihat juga ya untuk market Amerika, di mana pergerakan setelah marketnya juga cenderung ada koreksi yang cukup besar.
Kemudian ada short squeeze di hari kurang lebih di hari Rabu atau hari Kamis minggu lalu.
Maka kita bisa melihat ini berita-berita yang kemudian adalah laporan keuangan dari JP Morgan sendiri.
Dan ini tidak kalah dengan di Indonesia.
Laporan dari perbankan yang cukup menarik dan kemudian juga ada laporan tentu saja dari emiten-emiten batubara.
Ini akan memberikan impact yang dalam jangka menengah ya, itu akan menantikan dividen khususnya untuk emiten-emiten batubara.
Yang biasanya seperti ITMG akan bagian dividen di bulan November ya setiap tahunnya.
Iya, selain tadi Anda sudah menyebut ada beberapa emiten-emiten batubara.
Sektor apa lagi yang menjadi
Sorotan investor pada pekan ini?
Ya, ada beberapa saham lain, yaitu sama seperti Astra juga.
Kita melihat juga ternyata kenaikan suku bunga tidak memberikan impact yang cukup negatif ya.
Jadi ini masih malah cukup positif untuk kinerja saham Astra ini sendiri.
Jadi kita melihat juga salah satu yang kita rekomendasikan untuk Astra.
Kemudian yang cukup defensif ada di saham Jasa Marga.
Di mana Jasa Marga ini kita lihat sudah juga cukup mengalami penurunan cukup dalam.
Dari level harga sekarang 3.500-an, 3.400-an ini kurang lebih ya.
Ini target dari tim riset fundamental kita ada di level 5.300.
Jadi upside-nya cukup luar biasa sebetulnya untuk Jasa Marga.
Ya, tentu yang menjadi sorotan pekan ini adalah BI Rate ya, Pak.
Nah, berdasarkan data Bloomberg,
Apakah penguatan indeks saham gabungan didorong optimisme setelah Bank Indonesia juga menaikkan suku bunga acuan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 50 basis point?
Kenaikan suku bunga ini sebetulnya merupakan sesuatu yang sudah diantisipasi.
Jadi sebetulnya ini sudah sesuatu yang dianggap sebagai sesuatu yang price in ya.
Jadi kenaikan suku bunga ini bukan sesuatu yang kita cukup surprise dan bahkan yang sebelumnya sebetulnya.
Di mana di 2 bulan yang lalu keputusan menaikkan suku bunga itu adalah di level yang kita boleh dibilang kita mungkin tidak antisipasi sebelumnya.
Tapi ternyata BI sudah melakukan kenaikan itu sendiri.
Dan untuk kenaikan berikutnya, saya rasa market juga akan mengikuti, atau tepatnya BI akan mengikuti juga pergerakan dari Fed rate sendiri ya.
Jadi untuk ke depannya apakah kenaikan suku bunga ataukah tidak ada kenaikan lagi?
Menurut saya so far sudah price in sampai dengan data inflasi itu sendiri apakah memang lebih tinggi daripada yang kita perkirakan sebelumnya atau tidak.
Baik, Pak Berlian, ini menarik sekali.
Analisisnya kita akan melanjutkan dialog proyeksi laju IHSG sepekan setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.

Sudah melihat ada sentimen terkait dengan ECB yang akan menaikkan rate-nya juga. Bagaimana Anda melihat langkah-langkah ECB ini dan bagaimana ini akan mempengaruhi IHSG pada pekan ini? Untuk kenaikan suku bunga di mana pun, seperti di Indonesia, kemudian di Amerika ataupun di Eropa sendiri.
Menurut saya saat ini tuh semuanya sudah price in.
Namun yang kita lihat sekarang itu adalah invasi data invasi itu sendiri.
Karena sebetulnya ada satu artikel yang menarik.
Dua artikel tepatnya.
Satu artikel mengatakan bahwa global market sudah dalam kondisi bear.
Itu di tanggal 21 Oktober 2000.
Kemudian disusul dengan satu artikel dari Bloomberg yang kita sempat baca kemarin.
Adalah stock fund manager ya.
Itu adalah sesuatu yang ternyata membuat market itu sekarang tuh naik.
Karena posisi dari komposisi ada di fund manager alias di reksadana, mutual fund, unit trust, dan lain-lain.
Itu komposisi cash-nya sangat besar.
Jadi ketika marketnya mulai balik arah, mereka mulai mengejar kembali.
Dan ini kita bisa lihat di 2 minggu, sekitar satu minggu yang lalu ya.
Itu ada pola.
Short squeeze di US marketnya.
Dan ini juga mungkin akan diikuti oleh yang ada di Eropa.
Namun memang kita sama-sama memahami di saat ini ya.
Untuk kondisi Eropa berbeda dengan US market.
Jadi untuk market Indonesia saya rasa tidak melihat ke market Eropa.
Kita akan lebih melihat ke marketnya US.
Dan dengan ada polanya yang seperti ini di market US.
Di mana saham-saham mulai dikejar kembali oleh fund manager.
Saya rasa untuk market US sendiri juga akan mengalami Santa rally ya.
Menuju akhir tahun nanti.
Dan ini semoga akan diikuti juga oleh IHSG di Indonesia.
Berapa lama, Pak, rally ini akan berlanjut di Amerika Serikat?
Untuk saat ini saya rasa market akan koreksi dulu.
Sama seperti untuk IHSG sendiri ya.
Ini cukup akan volatile.
Dan sekarang pun ini untuk stokastiknya.
Menggunakan indikator teknikal.
Jadi akan wajar untuk marketnya koreksi.
Dan ini akan ada drama.
Atau cerita-cerita soal nanti akan ada the Fed meeting.
Ataupun kemudian Eropa masih akan ada krisis dan lain-lain.
Ini hanya akan membuat market retest bottomnya saja.
Tapi menurut kami tidak akan membuat pola lower low alias long term bearish market.
Ini menarik sekali ya.
Karena tadi Anda juga sudah menyinggung Wall Street Market.
Dan kita melihat yang memimpin saat ini adalah Nasdaq.
Dan ini adalah kumpulan semuanya perusahaan-perusahaan teknologi.
Bagaimana Anda melihat perusahaan teknologi di Indonesia yang saat ini masih anjlok, Pak?
beberapa saham teknologi
Beberapa saham teknologi.
Sebetulnya kalau kita lihat seperti Bukalapak.
Di mana mungkin sekarang sudah tidak hanya e-commerce saja.
Tapi sudah beralih juga menjadi suatu perusahaan investasi.
Kita bisa melihat di sini harga wajarnya sudah di level di sekitar 250 ini.
Mengingat nilai bukunya juga di level yang kurang lebih sama.
Jadi menurut saya di tahun 2022 ini menjadi tahun pembuktian fundamental.
Itu semuanya hanya cerita awal.
Tetapi pada akhirnya investor sejati akan selalu kembali ke fundamental.
Namun berbeda halnya dengan Gojek Tokopedia alias GoTo.
Kita sama-sama tahu bahwa menjelang akhir November.
Ini akan ada pembukaan lock up ya.
Jadi ini otomatis investor-investor yang sudah memegang saham ini cukup lama.
Maka akan bisa mengurangi posisinya setelah tanggal 30 November.
Dan ini akan membuat juga saham GoTo kemungkinan masih akan ada tekanan.
Untuk Indonesia, saham GoTo menjadi salah satu komposit terbesar di indeks teknologi.
Tetapi kalau kita lihat ada beberapa yang cukup menarik.
Bahwa di beberapa belakangan ini.
Waktu belakangan ini.
Ini ada saham-saham bank digital.
Yang sudah ada kenaikan.
Dan ini nampaknya memang menjelang kuartal 4 ini.
Di mana mereka punya kewajiban untuk meningkatkan modal.
Jadi menurut saya.
Sudah cukup stabil untuk saham-saham teknologi.
Bahkan di Nasdaq sekalipun.
Tetapi untuk satu saham tertentu.
Yaitu dalam foto ini.
Akan ada tekanan sampai dengan menjelang tanggal 30 November 2022 ini.
Baik, kita akan terus memantau bersama laju IHSG.
Dan terima kasih analisisnya.